Kecekel ke kecekel.
Pria berinisial PS ini ditangkap massa setelah kedapatan berbelanja menggunakan uang palsu.
Di Pasar Tiban Gorsatria, Purwokerto, Banyumas, Jawa Tengah, Minggu pagi.
Sejumlah warga yang kesal berusaha menghakimi PS, namun masa lain berusaha menghalanginya.
Aparat Polsek Purwokerto Timur kemudian mengamankan PS agar tak menjadi bulan-bulanan massa.
Setelah melakukan pemeriksaan, polisi membawa pria itu ke rumahnya di wilayah Kemranjen, Banyumas.
Saat menggeledah rumah PS, polisi menemukan 30 lembar uang pecahan palsu Rp100.000.
Dan 15 lembar uang pecahan Rp50.000.
Jumlah uang palsu yang disita Rp3.750.000.
Senin pagi, Kepala Polsek Purwokerto Timur AKBP Sambas Budi Waluyo.
Membenarkan adanya penangkapan terduga pengedar uang palsu.
PS mendapat uang palsu tersebut dengan memesannya secara online.
Tersangka ini adalah menukarkan uang palsu dan dibelanjakan kepada pedagang kaki lima.
Yang ada di pasar atau di tempat-tempat yang lainnya.
Yang itu PKL-PKL yang pedagang kecil.
Dengan modus menukarkan dan membeli barang, kemudian mendapat pengembalian uang asli.
Yang itu yang di caranya seperti itu.
Kini polisi masih mengembangkan kasus peredaran uang palsu ini.
Sementara itu, atas perbuatan yang dilakukannya,
PS terancam hukuman 15 tahun penjara.
Imam Ambarwoto, Banyumas, Jawa Tengah.